Rencana pemberian donasi 2 triliun rupiah dari keluarga pengusaha almarhum Akidi Tio.
Untuk penanganan COVID-19 di Sumatera Selatan kini menuai polemik.
Klaim duit 2 triliun itu jadi pertanyaan karena tidak kunjung cair.
PPATK sampai harus turun tangan menelusuri kebenaran donasi 2 triliun tersebut.
Apakah ini bentuk kecerobohan aparat kepolisian di balik kegaduhan donasi 2 triliun?
Untuk membahasnya lebih dalam, sore ini sudah bergabung bersama dengan kami.
Melalui sambungan Zoom, Kepala Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan
Atau PPATK Dian Ediana Rai.
Selamat sore, Pak Dian.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Dan juga Ketua Harian Kompolnas Pak Benny Mamoto.
selamat sore pak benny
Oke, Pak Dian dulu ya, kita ke PPATK terlebih dahulu.
Nanti saya baru minta tanggapan dari Kompolnas.
Pak Dian, ini kan sudah jadi gaduh ya soal sumbangan 2 triliun.
Saya mau tanya apakah sebelumnya pihak Polda Sumatera Selatan
Dan juga Pemprov Sumsel ini berkoordinasi dengan PPATK.
Untuk mengecek rekam jejak keuangan keluarga pengusaha almarhum Akidi Tio.
Rifana ya, jadi PPATK itu memang langsung pada waktu itu.
Melakukan analisis dan pemeriksaan mengenai rencana.
Rencana atau realisasi dari sumbangan sebesar 2 triliun ini.
Dan itu kita lakukan atas inisiatif sendiri setelah mendengar berita.
Sebetulnya dari media.
Nah, oleh karena kenapa ini menjadi concern kita?
Yang pertama tentu ini karena melibatkan dana yang cukup besar.
Yang kedua ini ada inkonsistensi antara profil yang bersangkutan.
Dengan komitmen dana yang disampaikan sebesar 2 triliun itu.
Dan yang kedua itu ini karena terkait penerima ya dalam hal ini adalah.
Kapolda Sumatera Selatan.
Karena Kapolda Sumatera Selatan itu kalau.
Istilah lembaga intelijen keuangan seperti PPATK itu masuk kategori PEPs.
Jadi itu adalah orang-orang yang dianggap sensitif kalau melakukan kegiatan-kegiatan.
Tertentu yang perlu dilakukan pengamatan oleh PPATK.
Bukan karena bakal terjadi sesuatu, bukan karena itu.
Tapi sebetulnya untuk memastikan jangan sampai ini menciderai tentu saja.
Merusak reputasi yang bersangkutan dan reputasi kepolisian.
nah ini kita oleh karena itu kita langsung bergerak untuk memastikan

Memastikan dua hal ini.
Yang pertama adalah memastikan bahwa aliran dana itu memang ada.
Yang kedua juga memastikan bahwa seandainya ada.
Nanti governance itu akan berjalan sebagaimana seharusnya.
Atau sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Itu sebetulnya.
Oke, artinya tidak pernah ada ajakan ataupun koordinasi dari
Polda Sumatera Selatan begitu ya kepada PPATK.
Ini merupakan inisiatif dari PPATK sendiri karena mengingat penerimanya adalah
Pejabat publik begitu ya, Pak Dian.
Salah satunya itu ya.
Oke, Pak Beni, tadi menurut Pak Dian bahwa PPATK ini berinisiatif sendiri.
Tidak ada koordinasi dari Polda Sumatera Selatan.
Menurut Kompolnas, apakah sejak awal semestinya Polda Sumsel ini melibatkan PPATK ya?
Untuk mengecek rekam jejak keluarga almarhum Akidi Tio sebelum mengumumkan penerimaan.
Donasi ini ke publik, Pak Beni?
Ya, yang pertama tentunya kami ikut prihatin ya kejadian ini terjadi. Dan menurut saya sebaiknya ketika awal rencana-rencana.
dan menurut saya ini adalah satu

Perlu langkah kehati-hatian.
Tentunya langkah kehati-hatian ini untuk mencegah jangan sampai kemudian ada masalah.
Langkah kehati-hatian itu di antaranya adalah mengecek profil dari yang akan menyumbang.
Rekam jejak, kemudian dana itu ada atau
Oke.
Ada di dalam negeri atau di luar negeri. Kemudian apakah asal usul dana jelas, tidak terkait.
Dengan masalah yang ilegal dan sebagainya.
Bahkan kadang perlu adanya pernyataan dari penyumbang bahwa dana ini dana dari sumber yang
Ketika itu sudah dilakukan sebelum prosesi penyerahan, maka sudah pasti dana itu ada.
Nah, kemudian untuk memastikan asal-usul dana, itulah kita perlu menggandeng PPATK.
Mohon bantuan mengecek, memastikan.

nah ini yang terjadi di cek sepelah
Karena yang menerima penegak hukum.
Ini harus jauh lebih hati-hati.
Nah, ini yang terjadi.

Cek pihak bank apakah ada isinya nggak di rekening.
Pak Dian, saya mau kembali lagi ke PPATK.
Pak Dian, apakah sejak awal kemudian PPATK curiga dengan latar belakang keluarganya almarhum
Akiditio dan niat donasinya yang sangat besar ini, Pak?
Iya, bisa dikatakan begitu seperti yang tadi saya sampaikan.
Alasan pertama PPATK masuk karena ada inkonsistensi ini antara profil yang bersangkutan dengan.
Dengan uang 2 triliun ini.
Itu yang pertama tuh sebetulnya.
Yang kedua baru keterkaitannya penerimanya.
Itu kebetulan adalah pejabat publik.
Dalam hal ini Kapolda gitu kan.
Untuk profiling itu adalah kerjaannya.
Lembaga intelijen keuangan seperti PPATK ini.
Jadi memastikan bahwa.
Kalau misalnya orang yang bersangkutan itu.
Menyumbang 2 triliun, kita harus tahu.
Profiling yang bersangkutan itu apa.
Bisnisnya apa, income-nya berapa.
Pembayaran pajaknya berapa dan lain sebagainya.
Itu kemudian diklarifikasi untuk.
Mengatakan apakah ini.
Sesuai profil atau tidak sesuai profil.
Kalau menyimpang dari profil ini yang jadi.
Persoalan buat PPATK, kita harus betul-betul.
Apakah itu uang itu betul-betul ada gitu kan.
Tentu ini kan.
Karena ada beberapa hal juga tambahan.
Informasinya bahwa yang bersangkutan itu.
Baru kita kenal juga baru-baru ini gitu.
Bahkan saya dengar juga di Sumatera Selatan juga tidak.
Jarang mendengar nama keluarga ini.
Nah, ini jadi persoalan.
Jadi memang ini.
Kalau misalnya katakan maaf ini.
Sebagai contoh, kalau ada salah satu konglomerat kita.
Misalnya the Big Five menyumbangkan.
Triliun gitu kan, mungkin orang tidak akan.
Banyak bertanya-tanya, oh ya mungkin karena.
Income-nya itu sekian puluh triliun gitu kan.
Atau sekian ratus triliun bahkan gitu kan.
Namanya antara orang yang memberikan.
Jumlah sumbangan yang diberikan.
Kecurigaan apa yang kita sebut sebagai transaksi.
Keuangan yang mencurigakan. Oke, Pak Beni.
Pak Beni, dengan adanya kecurigaan.
Inkonsistensi tadi yang disampaikan.
Kemudian Kompolnas juga pernah.
Mengingatkan Polda Sumsel saat.
Berita sumbangan itu muncul bahwa ada.
Kecurigaan soal latar belakang penyumbang?
Ya, dari Kompolnas sendiri.
Beberapa komisioner berusaha untuk.
Berkomunikasi dengan Bapak Kapolda.
Mempertanyakan hal ini.
Memang dari Pak Kapolda sendiri.
Seperti apa yang sudah dirilis.
Media. Beliau niatnya.
Dengan hati bersih.
Memandang ini sesuatu yang baik.
Tetapi tentunya hal itu.
Tidak kemudian mengendorkan.
Kewaspadaan dan kehati-hatian.
Kalau itu dilakukan.
Dan mencegah yang lebih.
Guru. Dan sebagai
Ketika ada sumbangan.
Kapolri sudah mengatur.
di perkataan nomor sembilan tahun dua ribu tiga belas
Ini mekanisme.
Ini pasti Polri.
Itu runut sekali.
Dan di situ berlaku.
Kemudian juga terkait.
Tidak terkait nanti.
Merujuk pada perkara itu saja.
Kehati-hatian sudah ditempuh. Ya. Oke.
Pak Dian, kembali ke Anda.
Sejauh penelusuran dari PPATK,
Untuk langkah kehati-hatian.
Mengutip tadi apa yang disampaikan oleh Pak Beni.
Dari transaksi keuangan.
Keluarga Akidi Tio, apakah memang
Profilingnya menunjukkan punya kemampuan.
Menyumbang dana 2 triliun.
Secara kualitatif saya sampaikan ya.
Jauh lah dari profil.
Seperti itu. Jadi artinya.
Kondisi keuangan yang ada pun.
Yang kita teliti dari semua rekening itu.
Tidak menunjukkan kecukupan dana itu.
Terlalu jauh saya kira dengan jumlah.
Uang 2 triliun itu.
Sehingga PPATK, kenapa PPATK?
Menyampaikan warning seperti ini.
Karena jangan sampai kemudian kita larut ya.
Menganggap bahwa ini akan.
Karena itu kami mengatakan bahwa ini sebetulnya.
Kalau tidak terjadi sesuatu yang
Luar biasa, misalnya ada transfer.
Dari luar atau bagaimana ini.
Tidak akan bisa direalisasikan.
Oke, sumbangan ini tidak bisa direalisasikan.
Kondisi keuangan dari keluarga pengusaha.
Akiditio ini masih jauh dari.
Kemampuan memiliki dana.
Triliun begitu ya menurut PPATK.
Pak Beni, selain soal rekam jejak.
Polda Sumsel bisa mengecek terlebih dahulu.
Rekam jejak dari keluarga pengusaha.
Akidi Tio, karena kita tahu di tahun 2020.

Ini terjerat kasus penipuan di
Polda Metro Jaya. Ini apakah kemudian
Harusnya menjadi pertimbangan dari.
Tersebut muncul setelah ini ramai. Jadi tentunya ini juga perlu didalami.
Lebih lanjut, kenapa sampai dengan laporannya dicabut, informasi sudah.
Ada satu catatan menurut saya. Dalam menangani putra.
Kasus ketika saya dulu di tugas di reserse, itu kalau ada hal-hal seperti ini, kami larinya nanti mendalami lebih dalam figur ini.
kenapa sampai dengan faktor yang dikabul
Dilakukan wawancara oleh psikolog, dia didalami permasalahan yang sedang dihadapi itu apa. Nanti akan terungkap motivasinya. Artinya kita belum tahu motifnya ini apa dan harus didalami oleh penyidik dari
Polda Sumatera Selatan begitu ya. Kita akan lanjutkan nanti perbincangan kita dengan dua orang narasumber usai jeda.
Jangan ke mana-mana, CNN Indonesia Newsroom akan kembali sesaat lagi. Anda masih bersama
Kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber yang sudah bergabung melalui
Mamoto, Ketua Harian Kompolnas. Saya mau ke Pak Dian lagi, PPATK. Pak, ini beredar di media sosial foto
Giro, Pak, senilai 2 triliun yang diklaim sebagai sumbangan dari.
PPATK kabarnya sudah menelusuri, sudah ada hasilnya dan mau.
Lapor ke Pak Kapolri, apa Pak hasilnya, bisa dibocorkan nggak Pak? Kalau laporan PPATK yang dimaksud dengan hasil analisis dan pemeriksaan.
Tentunya akan kita sampaikan kepada Kapolri dan juga dengan PC kepada Kapolda Sumatera Selatan ya. Mengenai.
Detail segala macam jumlah uang, jumlah rekening dan kegiatan usaha.
Memang ini kan namanya juga ini kan hanya secari kertas ya.
Rekening ke rekening lain. Yang
Teman-teman dari Polda Sumatera Selatan kan sudah mencoba mencairkan ke Mandiri dan sudah ditolak oleh Bank.
Mandiri bahwa ini tidak memenuhi, tidak cukuplah dananya gitu. Dan itu kan sudah jelas, sudah ya, kita sudah.
PPATK sudah mengetahui bahwa jauh-jauh hari bahwa itu memang.

Menantu dari almarhum Pak Akidi Tio, suaminya Bu Herianti.
Mengatakan bahwa uangnya itu ada, Pak, di Bank Singapura, tapi pencairannya harus melewati proses dan butuh waktu. Ini.

Pengakuan ada uang, ada rekening, ada apa, ada uang di Singapura contohnya. Ini sebetulnya kalau menurut saya supaya mempercepat proses ya, kalau misalnya memang pemberi dana ini kooperatif, saya kira tinggal memberi.
Berikan informasi kepada Polda ya, Polda Sumatera Selatan, nama rekeningnya apa, banknya mana, gitu kan, atau nama pemiliknya.

Intelijen Keuangan Singapura ya, yang memang kita kerjasama cukup erat dengan mereka. Nah, tapi kalau kita disuruh menebar jala ya susah ya. Pokoknya saya ada uang di Singapura cari sendiri.
Mungkin kan. Itu sudah harus jelas sebetulnya ekspresi ke mana. Nah, yang kedua, PPATK itu punya instrumen namanya IFTI, Rifana, jadi International Fund Transfer Instruction. Ya, jadi PPATK itu bisa memonitor berapapun jumlahnya uang yang keluar masuk negara ini, gitu, Indonesia. Jadi sampai kita monitor.
Publik, saya kira ini kan kasihan juga kan, jadi teman-teman dari mana-mana sekarang itu banyak sekali harus terpaksa memikirkan hal seperti ini yang sebetulnya belum tentu ada gitu. Jadi kalau memang beritikat baik ya segera mungkin aja diberikan data selengkap-lengkapnya gitu. Kira-kira gitu. Oke, bilyet gironya tidak ada menurut PPATK, kemudian rekeningnya di Singapura juga belum jelas. Nah, Pak Beni, menurut Kompolnas ini Polda

nah ini nanti secara insafat ini akan dilakukan apa namanya klasifikasi
Kepolisian di Sumatera Selatan begitu yang tidak mengecek terlebih dahulu sehingga termakan dari hoax sumbangan ini. Apakah kemudian Kompolnas juga melihat ada kecerobohan di sana, Pak Beni?
Oke, baik, baik. Kita tunggu nanti bagaimana ujungnya, apakah betul atau tidak donasi sebesar 2 triliun ini benar-benar ada.
Kita tunggu nanti kejelasan dan juga penjelasan dari Polda Sumatera Selatan dan tentu saja penyumbangnya yakni keluarga almarhum pengusaha Akidi Tio.
Semoga ini tidak menjadi kegaduhan baru begitu ya di Republik ini di tengah pandemi COVID-19.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Pak Dian Rai, Kepala PPATK, dan juga Pak Benny Mamoto, Ketua Harian Kompolnas. Sehat.